Pemerintah Kota Bandung terus melakukan percepatan vaksinasi COVID-19.
Atau sebanyak 1,9 juta pada September mendatang.
Selain membuka sentra-sentra vaksinasi,
Pemkot Bandung juga melakukan percepatan vaksinasi skala mikro.
Di tingkat RT dan RW.
Data dari Dinas Kesehatan Kota Bandung mencatat,
Hingga Selasa 17 Agustus 2022.
Sudah ada sebanyak 1.044.000 penduduk.
Sementara untuk dosis kedua,
Dari target vaksinasi penduduk di Kota Bandung.
Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana mengaku optimis.
Persen untuk dosis pertama pada September mendatang.
Kira untuk dosis 1 kita masih kurang 1 juta.
Kita di Bandung ini kurang lebih punya 1.000 vaksinator.
Katakanlah satu orang vaksinator.
Bisa nyuntik 50 orang per hari.
Berarti kita target bisa 50.000.
Selama vaksinnya ada.
Kalau kurang 1 juta untuk dosis pertama.
Kita hanya butuh 20 hari.
Untuk dosis 1 kita selesai.
Kemudian dosis kedua.
Kurang lebih kita butuh 1,4 juta lagi lah.
Berarti kurang lebih butuh 28 hari.
Jadi tadi selama vaksinnya ada 2 bulan sampai 3
Bulan harusnya herd immunity ini bisa terbentuk.
Sementara itu, Kepala Bidang Pengembangan Profesi.
Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane mengungkapkan,
Atau kekebalan kelompok, ada beberapa hal lain.
Yang juga harus diperhatikan oleh pemerintah.
Yaitu adanya penurunan kasus harian yang signifikan.
Dan yang paling penting,
Adanya penurunan angka kematian akibat COVID-19.
sembilan belas. PR kita saat ini.
Ini adalah angka kematian.
Ini yang masih harus kita perbaiki.
Mengapa kemudian walaupun herd immunity-nya sudah cukup baik,
Di beberapa wilayah angka kematiannya masih tinggi.
Tapi kalau kita lihat angka kematian yang tinggi ini.
Memang berada pada wilayah-wilayah yang cakupan vaksinnya masih rendah.
Seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, kemudian juga Sumatera Selatan.
Jadi biar bagaimanapun vaksin tetap memberikan kontribusi.
Terhadap herd immunity di wilayah.
Mas Dalina menambahkan, selain mempercepat vaksinasi,
Pemerintah juga harus terus meningkatkan testing, tracing, dan treatment.
Untuk mencegah penularan COVID-19 agar kekebalan kelompok bisa segera tercapai.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Hingga Rabu 17 Agustus 2020.
Ada sebanyak 4.000 kasus aktif di Kota Bandung.
Dengan jumlah angka kematian mencapai 1.300 orang.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.